Di hari pernikahan mereka, Kamis 19 Agustus 2020.
Ada 6 poin yang disepakati pasangan Rizky Billar dan Lesti Kejora.
Dalam perjanjian pranikah mereka, yang pertama adalah selalu saling menghubungi.
Kedua, merayakan hari jadi atau anniversary setiap bulan.
Yang disertai pemberian bunga.
Ketiga, masing-masing harus selalu punya waktu untuk pasangan.
Keempat, wajib mencium kening.
Kelima, tidak boleh ada guling di tempat tidur.
Dan keenam, terbuka soal password baik untuk ponsel, media sosial, hingga PIN ATM.
Sebenarnya apa yang dimaksud dengan perjanjian pranikah?
Apakah masyarakat familiar dengan perjanjian pranikah?
Jadi udah ada perjanjian sebelum menikahnya.
Jadi menghindari yang tidak diinginkan sih mungkin ya.
Belum pernah sama sekali sih saya benar kayak.
Secara hukum, perjanjian pranikah adalah sebuah perjanjian.
Yang dibuat oleh calon mempelai sebelum menikah secara sah.
Hal ini diatur dalam pasal 29 ayat 1 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 19.
Perjanjian yang akan mengikat suami istri biasanya berisi tentang pembagian harta benda masing-masing.
Jika di kemudian hari terjadi perceraian atau kematian.
Harta tersebut meliputi harta bawaan, hibah, warisan,
Dan utang yang dibawa oleh suami atau istri selama perkawinan.
Dan hal-hal lain yang disepakati.
Menurut pengacara Minola Sebayang, perjanjian ini biasanya dilakukan.
Untuk mengamankan harta pribadi.
Kalau tidak ada perjanjian pranikah, tidak peduli harta itu merupakan andil siapa untuk mendapatkannya.
Dan tidak peduli di atas namakan siapa, tetap ada harta gono gini di dalam itu.
Tapi kalau ada perjanjian pranikah, kemudian hartanya di atas namakan masing-masing nama istri.
Masing-masing nama suami, maka mereka otomatis kan boleh melakukan apa pun terkait.
Bila terjadi pelanggaran atau wanprestasi, pihak yang merasa dirugikan.
Bisa melakukan tindakan hukum.
Tentu awalnya menegur pasangannya, lebih lanjut mungkin menggunakan jasa hukum pengacara.
Melakukan somasi, teguran.
Meski lazimnya perjanjian pranikah mengatur mengenai harta.
Perjanjian ini juga bisa mengatur hal-hal lain yang disepakati bersama.
Sepanjang tidak bertentangan dengan pasal 1320 Kitab Undang-Undang Hukum Perdata.
Tentang syarat sahnya satu perjanjian.
Syarat itu antara lain adanya kesepakatan bagi mereka yang mengikat diri.
Kecakapan para pihak untuk membuat suatu perikatan.

Tidak bertentangan dengan kesusilaan dan perundang-undangan atau kausa yang halal.
Dan yang keempat, hal yang diperjanjikan jelas dan tegas.
Dan tidak diperlukan penafsiran di dalamnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.